Kembaliin itu barang.
Karena jalan-jalan bersama si Lulu.
Itu barang bukan hak lo.
Eh, si Pitung.
Kamu jangan ikut campur ya.
Mending makan es campur.
Kalau lu pada nih berdua nih.
Kagak balikin, gue bakalan ikut campur.
Karena ini barang haram.
Kalau lu kasih, gue nggak ikut campur.
Berani dia sama kita.
Penjahat kembar dari Rawa Buaya.
Saya mau melepas rindu dan melepas kangen.
Oke dah kalau gitu. Iya.
Lihat-lihat lah, Ustadz.
Buset dah.
Kepala kita main kemplang begitu aja.
Ini kan waktunya makan siang.
Assalamualaikum, Ustadz Musa datang.
Waktunya makan siang, teman-teman.
Waktunya makan siang.
Baru ditinggal sebentar aja udah kayak gini.
Subhanallah, jadi saya secara pribadi.
Karena telah merepotkan.
Memang saya juga sudah terlanjur jatuh cinta sama.
Oh, subhanallah, alhamdulillah. Memang kita ini sebagai hamba Allah harus mencintai pekerjaan.
Kita. Dan kalau kita ridho, ikhlas, dan istiqomah, insya Allah pekerjaan tersebut akan menjadi
Ladang amal bagi kita. Amin. Dan tentunya juga kita harus yakin bahwa ini adalah jalan yang
Terbaik untuk dakwah kita. Sebagaimana Al-Quran juga dalam surat Ali Imran ayat 110, kuntum khaira.
Ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu adalah sebaik-baik.
Umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia, yang menyuruh kepada yang ma'ruf, mencegah dari
Yang mungkar dan tentunya beriman kepada Allah Subhanahu wa.
Sabarin Pakde, sabarin. Beliau itu begitu santun, baik, disukai oleh para santri. Coba. Iya, itu mah saya tahu banget. Udah.
Diem, mau saya goreng emang ya? Mau saya goreng. Jangan nyolek. Doain aja biar Ustadz Musa diterima di sisinya.
Emang saya lagi murah apa dicolek-colek? Pak De.
Sedut sih. Gimana nggak sedut coba bayangin. Saya itu ketinggal sahabat, sahabat baik.
Guru buat saya, beliau begitu baik. Udah dong, jangan sedut begitu kan. Saya juga jadi ikutan sedut.
Seduh di atasnya sedih.
Ustadz Musa datang. Ah, Ustadz Musa datang.
Pade pun terasa jadi senang.
Hatinya jadi riang.
hatinya jadi riang
Wah, Ustadz Musa balik lagi.
Kenapa nggak jadi pindah sih?
Kan kalau pindah kan seru, gak ada yang marah-marah.
Aduh, tuh ada yang ribet, gak ada yang cerewet.
Kalau nggak ada Ustadz Musa kan kita nggak bakal dimarahin.
Ya karena Ustadz Musa masih sayang sama Sobri yang nyebelin, ngeselin.
Iya, yang ngeselin.
Nyebelin. Aku tuh bukan nyebelin, bukan ngeselin.
Aku tuh ganteng.
Asal kalian tahu aja ya, Ustadz Musa itu tak jadi pergi itu karena si Haikal.
Jangan ngatain orang terus.
Bener ya.
Ustadz Musa tidak jadi pergi karena Haikal itu kejar-kejaran sama Ustadz Musa.
Loh, kok kalian masih pada di sini sih?
Kan ini udah jam makan siang.
Kan Positi bikinin makanan udah no buat makan siang.
Ustazah, kenapa sih Ustadz Musa kembali lagi ke sini?
Iya, alhamdulillah Ustadz Musa gak jadi pindah.
Karena pesantren.
Yang akan dituju Ustadz Musa itu sudah ada ustadz pengajarnya.
Oh gitu ya.
Karena itu Ustadz Musa kembali lagi.
Assalamualaikum Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Kenapa sih Ustadz Musa yang mulia dasantun itu balik lagi?
Tiada lain tiada bukan karena rasa sayang.

Kepada Ustazah.

Maksudnya kepada para santriwan dan santriwati.
Pondok Pesantren Kunanta. Tentunya kalian juga merasakan perasaan yang sama kan?
Rasa sayang dan cinta kepada Ustadz Musa kan?
Tahu siksa dimakan si Lulu.
Ustadz Muca, kasihan deh lu.
Kecian. Iya.
Makan kentang campur mengkudu.

Ustadz Musa datang karena rindu.
Udah.
Para santriwan dan santriwati, Ustadz Musa yang mulia dasantun ingin memberikan satu pertanyaan kepada kalian semua.
Bener, kalian gak sayang dan gak cinta sama Ustadz Musa?

Ya udah deh kalau gitu kita langsung masuk aja yuk ke ruang makan.
Pada dasarnya kami sih setuju aja, Pak.
Pesantren Kunanta ini dijadikan sebagai lokasi syuting untuk film religi ini.
Tapi Tapi kenapa ya, Tat ya?
Tapi mohon maaf sekali bapak-bapak semuanya.
Mungkin untuk kru dan pemain lainnya ataupun semua orang-orang yang terlibat dalam adegan syuting.
Bisa menjaga kesopanan di sini.
Baik itu dari perilakunya ataupun cara berpakaiannya.
Karena bagaimanapun juga kalian semua kan syuting di lokasi pesantren.
Kami pasti akan ikuti aturan yang ada di pesantren.
Dan ini kok.
Assalamualaikum warahmatullahi taala.
Wabarakatuh.
Ya, santriwan, santriwati, anak Mpo Siti yang cakep-cakep, yang ganteng-ganteng.
Maksud dan tujuan Positi ke sini, Positi cuma disuruh ngisi kekosongan.
Lagi ada tamu di ruang guru.
Nah, jadi begini.
Positi di sini mau bercerita aja.
Positi pasti mau cerita tentang hero kebenaran.
Ngapa ke superhero superhero sih?
Superhero itu lagi belanja di supermarket.
Kamu sok tahu.
kau bisa tahu
Santriwan, santriwati, udah.
Semuanya pusatkan perhatian kepada positif.
Mau dilanjut nggak ceritanya?
Jadi begini ceritanya.
Dahulu kala, masa zaman kompeni Belanda di daerah Betawi.
Di mana kejahatan masih merajalela.
Tersebutlah tuan tanah yang kaya raya.
Yang sedang melintas di hadang.
Dua orang penjahat.
Eh, kalau kamu mau jalan sini.
Serahin dulu barangnya mana?
Eh, jangan macem-macem ya.
Kalau kamu nggak mau celaka.
Mending barang kamu.
Kenapa gemetaran gitu?
Aku belum sarapan.
Ya Allah, sungguh gak mungkin belum sarapan.
Nih, lihat ini.
Sepatunya bagus, celananya bagus, bajunya bagus, topinya bagus.
Tapi belum sarapan.
Lah, mana sih?
Ya, mau cari apa sih?
Ah, ini dia nih.
Alamak, katanya nggak ada barangnya.
Ini apa nih?
Sini nggak?
Kembaliin itu barang.
Karena jalan-jalan bersama si Lulu.
Itu barang bukan hak lo.
Kamu jangan ikut campur ya.
Mending makan es campur.
Kalau lu pada nih berdua nih.
Kagak balikin, gue bakalan ikut campur.
Karena ini barang haram.
Kalau lu kasih, gue nggak ikut campur.
Berani dia sama kita.
Penjahat kembar dari Rawa Buaya.
Ada kentang sepikul.
Lu nantang gua pukul.
Mereka sama-sama melompat ke udara dan kembali lagi turun.
Ini apa? Salah mendarat.
Bangun, bangun, bangun.
Padahal itu bukan haknya.
Lu balikin gak barangnya ke dia?
Atau si Nini Po paling tua.
Empoknya udah yatim piatu.
Sini lo berdua.
Gua potekin satu-satu.
Mereka pun saling adu jurus.
Ketiganya sama-sama sakti.
Musuhnya di sana.
Bukan ngapain ke sana.
Hebat main pukulan.
Jangan.
Mari kita serang.
Sini lo, bangun lo.
Ampun, ampun, ampun.
Tapi kebenaran selalu menang dari kejahatan.
Sekarang lu berdua minta maaf sama orangnya.
Nah, abis itu lu tobat deh.
Insya Allah dosa-dosa lu bakalan diampunin.
Nih, ini barang lo.
Makanya hati-hati kalau di jalan.